Sejak 2 bulan lalu, 6 atlet taekwondo Indonesia nomor kyorugi atau pertarungan.
Telah kembali menjalani pelatnas di Gorpopki Cibubur, Jakarta Timur.
Mariska Halinda dan kawan-kawan sedang mempersiapkan diri untuk tampil pada babak kualifikasi Olimpiade Tokyo.
Yang direncanakan digelar awal tahun depan.
Salah satu pekerjaan rumah yang dihadapi pelatih kepala asal Korea Jae Hyun Ju adalah.
Bagaimana mengembalikan kondisi para atlet.
Pandemi COVID-19 yang melanda tanah air sejak Maret lalu.
Sempat membuat atlet taekwondo Indonesia harus menjalani latihan mandiri di mes masing-masing. 지금 훈련을 하면서 선수들이 얼마나 기량이 늘었고 현재 지금 어떤 상황에 있는지 테스트를 할 방법이 없어서 그냥 현실적으로 그냥 눈앞에 보이는 수준으로 느낌으로만 이거를 테스트를 해야 되는 수준이라서 지금 조금 많이 힘든 상황이고, 그래도 뭐 주어진 환경에.
최선을 다하다 보면 좋은 날이 올 거라고 생각하고 열심히 하고 있습니다. Selain menerapkan protokol kesehatan yang ketat sebagai olahraga dengan kontak fisik langsung,
Pemeriksaan kesehatan rutin baik rapid test maupun tes swab harus dijalani atlet dan pelatih taekwondo Indonesia.
Kita juga semuanya pada di mes, nggak keluar-keluar gitu. Jadi nggak papasan sama orang-orang lain banyak gitu. Jadi cuma kita-kita doang. Jadi dikit lah, kecil buat kena virus.
Berbeda dengan nomor kyorugi, untuk nomor pomse atau seni, para atlet nasional Indonesia tetap menjalani latihan di daerahnya masing-masing.
Namun sejak terjadi pandemi, pengurus besar Taekwondo Indonesia telah menggelar 4 pertandingan.
Termasuk satu kejuaraan nasional nomor pomse yang digelar secara virtual.
Event-event internasional secara virtual ini juga cukup banyak.
Untuk itu diharapkan.
Para atlet-atlet nasional dan atlet-atlet provinsi tetap berlatih Poomsae di daerahnya masing-masing.
Sejumlah kejuaraan POMSEA yang telah digelar secara virtual ini pun direncanakan digunakan sebagai ajang seleksi atlet.
Yang akan mengikuti kejuaraan dunia Poomsae secara virtual pada pertengahan November nanti.
Erlangga Wisnuaji, Randy Putrama, Jakarta.